Kuliner khas kota Solo ternyata tidak melulu makanan berat seperti tengkleng.
Kota Spirit of Java ini juga memiliki kuliner lain, tahok namanya.
Sekilas, tahok menyerupai puding atau bubur.
Tetapi tahok merupakan sari kedelai yang dipadatkan lengkap dengan kuah jahe.
Tekstur sari kedelai yang lembut mirip dengan tofu olahan kedelai asal Jepang.
Yang membuat rasa tahok semakin segar adalah kuah jahe yang dicampur serai dan disajikan di saat hangat.
Rasanya gurih, manis, dan sedikit pedas dari sari jahe.
Menjadikan tahok cocok disantap saat cuaca dingin.
Dibanderol dengan harga Rp8.000 per mangkok, tahok pas disantap saat pagi atau siang hari.
Taho atau wedang ini, tekstur tahunya.
Ini tuh mirip banget sama yang namanya tofu.
Jadi ketika masuk ke dalam mulut itu langsung hilang saking lembutnya.
Dan juga ini kuah jahenya, ini anget banget di perut.
Tahok adalah makanan yang dibawa oleh pendatang asal Tiongkok ke kawasan Pasar Gede di kota Solo pada masa kolonial.
Tahok berasal dari bahasa Tionghoa, Tahoa, yang terdiri dari dua suku kata, yaitu tau yang berarti kedelai.
Dan hu yang berarti.

Meski saat ini penjual tahok di kota Solo semakin sedikit,
Anda masih bisa menjumpai pedagang tahok di sekitar Pasar Gede pada pagi hari.
Kandungan protein pada sari kedelai serta zat antioksidan di dalam jahe.
Diakini bermanfaat untuk tubuh.
Bahkan, masyarakat setempat telah menjadikan tahok sebagai obat penambah stamina dan penolak masuk angin.
Kan anget ya, jahe juga, manis juga.
Jadi dapat di badan juga enak gitu.

Tekstur tahunya.
Lembut sih, karena udah langganan dari kecil di sini.
Tahunya beda sih sama tempat lain beda.
Di sini lebih apa? Ya.
Lebih mantap rasanya.
Mantap, lembut.
Akhirnya sih nggak begitu.
Cuman tahoknya memang kelebihannya di tahoknya.
Tahok bisa disantap sebelum makan makanan berat.
Atau bisa juga setelah makan makanan berat sebagai hidangan penutup. Dea Kartika, Akun Coro, Solo, Jawa Tengah.